Aceh punya beragam kuliner khas yang patut dicoba mulai mie Aceh sampai nasi gurih.
Salah satu rumah makan di ibu kota yang menyajikan makanan khas Aceh adalah Warung Aceh Kemang.
Di sini Anda bisa menikmati kuliner khas Aceh di antaranya mie Aceh, roti cane, martabak Aceh, dan sebagai pelengkap ada teh tarik.
Yang cukup unik di rumah makan ini adalah cane tisunya.
Cane, salah satu camilan khas Aceh, dibentuk menyerupai kerucut yang dilengkapi dengan lelehan susu coklat dan meses berwarna-warni.
Saya sampai bingung nih, ini makannya kayak gimana, kita potek aja kali ya.
Tadi saya sudah cuci tangan dan.
Semua koki di Warung Aceh Kemang berasal dari Aceh.
Bukan hanya di bagian dapur, dekorasi dengan kursi plastik yang lebih rendah dibanding pada umumnya juga menjadi ciri khas kedai Aceh.
Saya membuka wawasan orang luar supaya Aceh itu nggak hanya mie Aceh loh.
Ada kopi hitam, ada teh.
Tarik, banyak segala macam jenisnya.
Bahkan di Aceh sendiri sebenarnya yang terkenal kedai kopinya.
Tapi saya di Jakarta ini setiap ketemu orang, mie Aceh, mie Aceh, mie Aceh.
Itu yang saya branding ke orang supaya ini ada yang lain.
Rumah makan lain yang menyajikan makanan khas Aceh, Jambo Kupi.
Restoran yang memiliki 4 cabang di kawasan ibu kota itu cukup terkenal dengan nasi gurihnya.
Di Aceh, nasi berbentuk seperti piramida biasanya dihidangkan antara lain dalam acara Maulid Nabi.
Nasi gurih ini kalau di Aceh dimakannya waktu sarapan.
Tapi setelah melihat penampakannya ada kering tempe, sayur, udang, ditambah ayam tangkap dan juga ikan kayu.
Kalau makannya di Jakarta, nikmat juga walaupun siang.
Untuk mempertahankan rempah pada makanan Aceh di Jambu Kupi, pemiliknya memiliki standar tersendiri.
Semuanya emang benar-benar.
Kita menggunakan rempah-rempah yang asli.
Jadi walaupun harganya naik, toh kita tetap dengan udah standar resep yang udah kita tentukan.
Meskipun kuliner Aceh di ibu kota tidak sebanyak varian aslinya,
Yang tersedia saat ini bisa menjadi obat bagi Anda yang sedang merindukan Serambi Makkah.
Nindya Yuwono, Endra Rizaldi, Jakarta.